Kamu narik-narik suami saya.
Maksudnya apa toh?
Narik-narik suami orang.
Aduh, maaf ini Bu Remi datang-datang langsung marah-marah.
Saya tuh gak pernah narik-narik suami ibu.
Gak usah ngeles kayak bajai.
Nih, saksinya ada di sebelah saya.
Bener ta? Kamu lihat tadi?
Hah, lihat sendiri toh.
Iya, Bogi lihat sendiri.
Itu nggak mungkin, Bogi.
Rumah, boleh saya numpang di sini?
Boleh, boleh, boleh, boleh banget.
Boleh, ayo, Lo kok diam sama
Aduh, aduh, aduh, aduh, sakit.
Bosan di rumah terus.
Aduh, sama Tian ke mana nih?
Suaranya kok ini malah jadi berubah begitu ya?
Aneh loh, Bu Elis suaranya berubah.
Oh, ini mah saya habis nelan batu koral.
Main ludruk ini.
Batu koral kok dimakan?
Kan di jus dulu.
Semuanya saya minum, ayo cepetan.
Makan semen juga.
Wah, dekat banget nih Popi ke rumahnya si Jun.
Jangan ditarik, jangan ditarik.
Kok aneh gue.
Saya duduk aja ya.
Mau duduk? Ya, duduk. Silakan. Waduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kok aneh ya?
Aduh, tenaganya kenceng banget.
aduh pasti dulu boleh panggul di tanjung kriok itu
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Itu.
aduh aduh aduh
Betul.
Cari-cari kok nggak ketemu-temu, Om Jin.
Masih susah dicari.
Aduh.
Waduh, waduh.
Kagak diem dong.
Aduh. Aduh. Aduh.
Buru, ayo buru, buru.
Jangan ngerjain kita dong, Saga.
Ntar kalau nakal lagi sentil nih.
Kalau enggak.
Sama kuda lumbing, Me.
Kalau Iping mah ogah mau.
Ntar kalau disuruh makan beling gimana? Upingnya mau?
Eh, daripada makan hati.
Mendingan makan ampela.
Jadi ngurusin makan.
Sakit. Gimana sih?
Terus kenapa emang?
Ya kita tanya mereka.
Mereka kan anak buahnya Jin Jayung.
Pasti tahu di mana Jin Jahil.
Yaudah, kita tanya mereka ya.
Permadani, kita turun.
Pas banget, Bos Jun.
Eh, demen banget sih nabrak-nabrak.
Ada Pangeran Jin.
Kita udah nyampe mana?
Lari aja terus, ntar udah nyampe.
Mau ke mana sih?
Kita itu nggak niat jahat kok.
Eh, nanya sama kita.
Kita aja lagi nyari ya.
Iping juga nggak tahu.
Lari. Kayaknya mereka bener, Om Jin.
Emang tuyul yang baik hati dan tidak sombong.
Jangan percaya Bos Jun.
Mereka itu tuyul-tuyul jahat.
Kalau emang kalian nggak tahu.
Jujur kacang hijau.
Mereka tuh nggak bisa dipercaya.
Mereka itu tuyul-tuyul jahatnya.
Yang dibilangin Bos Jun.
Gak ada pangeran-pangerannya.
Jangan pada berantem.
Kalau mereka nggak tahu.
Kita cari aja di tempat yang lain.
Lah, cari di mana?
Terus tuyul-tuyul ini mau kita apain?
Gak bisa diapa-apain, Om Jin.
Aku tiba-tiba gak enak deh.
Pengen cepet pulang ke rumah.
Oh ya udah, kita pulang ke rumah Bos Jun.
Takut terjadi apa apa di rumah.
Weh, jin beluk.
Aneh ya kok.
Bisa ada orang mirip.
Banget gitu deh.
Maaf ya Pak Deddy.
Pak Deddy kok bisa ada di dalam rumah saya ya?
Tadi Bu Elis yang narik-narik tangan saya.
Loh, kok lupa?
Saya narik-narik Pak Deddy?
Ah, nggak mungkin, Pak Deddy.
Apalagi ngelempar Pak Deddy sampai jatuh gitu.
Jangan minum obat nyamuk.
Bu Elis tadi malah.
Popi Dedi silakan tidur di kamar mana aja.
Si ibu ke mana sih?
Tadi katanya minta obat penenang.
Ibu.
Ibu lagi ngapain sih?
Kok semedi kayak dukun gitu?
Ibu kok aneh sih?
Bu, tunggu Raya.
Saya ngizinin Pak Deddy nginep di rumah saya.
Saya dengar sendiri.
Ya ampun, Pak Deddy.
Gak mungkin saya ngizinin Pak Deddy nginep di rumah saya tanpa saya minta izin dulu sama suami saya.
Tadi main ludruk.
Ini main ketoprak.
Jadi komedian aja deh Bu Elis.
Kok Bu Elis jadi begini?
Begini gimana, Pak?
Kok ibu di sini?
Tadi perasaan Raya lihat ibu di belakang.
Kamu bikin ibu makin pusing.
Ibu tuh dari tadi juga di sini, Raya.
Tadi Raya tuh ngeliat ibu di belakang.
Terus pas Raya samperin, ibu lari.
Ini apa ini?
Ngizinin Pak Deddy nginep di rumah saya.
Kamu narik-narik suami saya.
Maksudnya apa toh?
Narik-narik suami orang.
Maaf, ini Bu Remi datang-datang langsung marah-marah.
Saya tuh gak pernah narik-narik suami ibu.
Gak usah ngeles kayak bajai.
Saksinya ada di sebelah saya.
Kamu lihat tadi?
Hah, lihat sendiri toh.
Gue lihat sendiri.
Lagian Tante Elis ini bukan Samson yang kuat narik-narik.
Iya juga ya.
Masa dia bisa kuat sih tarik-tarik Popi? Hah?
Kamu salah lihat kali.
Aduh, udah deh.
Om, Tante.
Kalau mau ribut jangan di sini.
Mendingan di luar.
Jadi kamu ngusir saya?
Lagian juga saya males di sini.
Auranya itu loh.
Yuk balik ke rumah.
Iya, tapi tetap.
Cuman sampai depan pagar doang.